Kelakuan dua perempuan ini.
Jangan gampang menuduh, tidak baik.
Terima kasih, Den.
Ini kan sudah senja.
Den Aji bermalam di sini.
Siang atau malam.
Untuk saya sama saja, Pak.
Mungkin Den Aji lelah.
Membantu saya membawa mereka ke sini.
Tidak usah repot-repot.
Saya harus melanjutkan perjalanan saya.
Saya tidak merasa direpotkan.
Kalau saya bisa menjamu orang sebaik Den Aji.
Semalam ini saja, Den.
Besok Den Aji bisa melanjutkan perjalanan.
Kerja bagus. Tumenggung Surotani pasti sudah mati.
Sekarang Sultan Agung akan tahu kekuatan pasukan pemberontak Wirasaba.
Dia akan berpikir ribuan kali untuk mengganggu Wirasaba.
Dugaan Gusti Sultan Agung benar. Mereka adalah pasukan pemberontak.